Dari perguruan Mawar Bodas.
Mereka tak henti-hentinya mengganggu kandang wesi.
Mereka memang tidak pantas.
Aku harus ratakan mereka dengan tanah.
Tapi Raden tenang dulu.
Kau sudah sembuh.
Saudara.
Dan Raden Abikara memerintah hamba untuk kemari.
Apakah Raka bersungguh-sungguh?
Apa maksud perkataanmu itu?
Bahkan kau terlihat terkejut ketika mendengar semua kesepakatan kita ini.
Bukankah kita sudah sepakat akan menjalani ini?
Dari jauh-jauh hari.
Seperti ketika kau membunuh mendiang ayahanda.
Apa sebenarnya yang sudah dilakukan oleh orang bernama Abikara itu?
Membunuh ayahnya sendiri.
Membantai penduduk yang tidak berdosa.
Dan sekarang merencanakan pembunuhan atas ibunya sendiri.
Apakah kau sudah berubah pikiran?
Kenapa kau sekarang jadi berubah?
kenapa kau sudah berubah
Kita sudah sepakat.
Untuk membunuh Ibunda Ratu.
Kalau dia tetap tidak memberikan lencana raja.
Jadi karena mereka menginginkan rencana itu.
Untuk jabatan raja.
Maka mereka melakukan rencana keji itu.
Aku tidak akan membunuh siapa pun lagi.
Tanganku sudah dipenuhi oleh lumuran.
Sekarang.
Debah!
Lebih memilih mati.
Untuk mengingkari semua perjanjian kita.
Ah!
Jangan.
untuk mengingkari semua perjanjian kita
jangan pernah memaksaku
Abikara pasti akan membunuhku.
Jika aku berani menolak.
Lebih baik aku menyerah.
Baiklah, aku tidak akan memaksamu.
Tapi kau harus tahu.
Tanpa kau harus membunuhnya.
Mungkin sekarang terbujur kaku.
Ular-ular berbisa itu di penjara ular.
Mungkin sudah mematuknya.
Aku harus segera menyelamatkannya.
Kau mau melawanku?
Hanya kematian yang akan kau dapat.
Jika menentang Wistapati.
Apa yang terjadi dengan tanganmu, Raden?
Raja Kadung Geni.
Dia telah menghalang-halangiku.
Untuk menangkap penyusup itu.
Siapa penyusup itu, Raden?
Dari perguruan Mawar Bodas.
Mereka tak henti-hentinya mengganggu kandang wesi.
হ্যাঁ।
Mereka memang tidak pantas dimaafkan.

Ratakan mereka dengan tanah.
Betul, Raden.
aku harus ratakan mereka dengan tanah
Lebih baik sekarang kita.
Untuk menyembuhkan luka-luka.
Kamu ini sebelum.
Terlambat, Raden.
aku harus bisa
Sip.
Anak siapa itu tadi ya?
Tadi ada di sini.
Ke mana perginya anak nakal itu ya?
Paman tidak tahu kalau ini.
Sudahlah, Paman.
Tidak perlu meminta maaf.
Lebih baik paman cepat berdiri.
Dan menemani aku bermain ke kampung.
Paman kemarin sudah berjanji.
Mau menemani aku kan?
Tapi kita harus meminta izin.
Terlebih dahulu sama Gusti Prabu, Aden.
Paman bisa kena hukum sama Gusti Prabu.
Paman tidak perlu khawatir.
Aku sudah minta izin.
Jangan jauh-jauh dari Paman.
Ada apa, Gusti Ratu?
Ada apa dengan Aden Walangsungsang?
Apakah kau melihat putraku Walangsungsang?
Mohon ampun Gusti Ratu.
Sepertinya tadi ada yang melihat ada.
Walangsungsang pergi bersama Munding Bulawo.
Sepertinya mereka bermain ke perkampungan.
Kenapa tidak ada yang meminta izin dahulu kepadaku?
Ya Allah, aku sangat mengkhawatirkannya.
Aku harus menyusulnya.
Dia pasti tidak kerasan di istana ini.
Aku jadi teringat tentang pepatah.
Sebersih apa pun memandikan kerbau.
Pasti akan kembali ke kubangan lumpur juga.
Aku sedang tidak ingin bertengkar denganmu.
Apa maksudmu, Yunda?
Lagi pula siapa yang ingin bertengkar denganmu?
Apa yang aku katakan semua itu benar.
Sebaiknya kau cepat susul putramu itu di luar sana.
Jangan sampai dia mencoreng nama keluarga kerajaan.
Tanpa kau suruh pun.
Aku pasti akan menyusul putraku Walang Sungsang.
Kanda sendiri yang sudah mengizinkannya.
Apa maksud Kanda sebenarnya?
Kenapa Kanda lakukan itu?
Apakah Kanda tidak berpikir?
Jika dia nanti akan membuat malu kerajaan.
Bagaimana jika dia membuat kekacauan?
Di keramaian ataupun di pasar.
Walang Sungsang harus belajar mengenal rakyatnya.
Membaur dengan masyarakat.
kau harus belajar mengenal rakyatnya
membaur dengan masyarakat kecil
Pak.
Bagaimana kehidupan rakyat yang sebenarnya.
Kanda selalu saja membelanya.
Rai, Rai, tunggu, Rai.
Tidak usah disusul.
Tapi Kakanda.
Dinda tidak mau hubungan Dinda dengan Rai Kentering Manik.

Dinda Kentring Manik harus belajar menerimamu.
Dan juga putraku Walangsungsang.
Dengan segala kelebihan dan juga kekurangan.
Terima kasih, Kakanda.
Kalau bukan karena permintaan Kakanda.
Dinda lebih memilih untuk tidak tinggal di sini.
Dinda lebih memilih untuk tinggal di padepokan Ayahanda.
Dinda akan tetap di sini bersama Kanda.